Proses pencarian korban pesawat Sriwijaya Air SJ182 PKCLC masih terus berlanjut.
Hingga Senin malam, terdapat tambahan sebanyak 29 kantong jenazah korban pesawat.
Sehingga total yang ditemukan tim SAR gabungan kini mencapai 74 kantong jenazah.
Kita kembali mendapatkan tambahan 29 kantong jenazah yang berisi human remain atau bagian tubuh dari korban. Bener-bener situ aja Mas Ed. Bener.
Yang berarti kita sudah menemukan total sebanyak sampai hari ini 74 kantong jenazah.
Kemudian untuk bagian-bagian.
Material badan pesawat kita ada beberapa tambahan.
Yang intinya bagian kecil 16 kantong dan potongan besar 24.
Selain itu terdapat pula tambahan temuan material bagian kecil dan bagian besar.
Dari potongan pesawat yang jatuh di perairan Kepulauan Seribu Sabtu lalu.
Sementara itu pencarian hari keempat akan dilanjutkan pada Selasa pagi.
Yang berfokus pada upaya pengangkatan black box yang titik lokasinya sudah diketahui.
Kita masih melaksanakan operasi SAR dengan pola yang sama dengan hari ini.
Kita melebarkan area pencarian sampai ke pesisir.
Sebelumnya pada pencarian Senin kemarin, area pencarian black box diperkecil dan difokuskan pada titik 140 meter kali 100 meter kali 80 meter.
Ini dilakukan karena menurut evaluasi dan hasil pemindaian peralatan di KRI.
di lokasi tersebut sinyal diperkecil
Di lokasi tersebut,
Sinyal dari kotak hitam terdengar kuat.
Sejumlah puing-puing pesawat yang telah ditemukan kemudian dibawa ke kapal.
Untuk selanjutnya diserahkan ke pihak KNKT.
Sementara sejumlah kantong jenazah yang berisikan bagian tubuh korban.
Telah diserahkan kepada Disaster Victim Investigation atau DVI Polri untuk dilakukan penyelidikan.